Dan sekarang kita ke persiapan Asian Games 2018.
Presiden Joko Widodo meninjau kesiapan atlet dari cabang olahraga pencak silat.
Jet ski, dan juga layar.
Jokowi pun optimistis pencak silat bisa mendulang medali di Asian Games kali ini.
Presiden Joko Widodo tiba di Padepokan Pencak Silat Indonesia di Taman Mini Indonesia Indah pada Senin pagi.
Selain memantau kesiapan venue, Jokowi juga melihat langsung para atlet yang tengah menjalani sesi latihan.
Terkait dengan peluang, Jokowi optimistis pencaksilat bisa menyumbangkan banyak medali.
Terlebih, pencaksilat merupakan olahraga asli Indonesia.
Cabang olahraga pencaksilat sendiri menargetkan 2 medali emas di Asian Games 2018.
Dan selain meninjau kesiapan atlet pencak silat,
Presiden Jokowi juga meninjau kesiapan atlet jet ski dan layar di kawasan Ancol, Jakarta.
Untuk dua cabang olahraga ini, para atlet akan bertanding di Indonesia National Sailing Center.